55 itu penjualannya masih sesuai dengan HET.
Jadi solusi atau penyelesaian kita.
Dari Pertamina nanti akan melihat.
3 kg dengan harga di atas.
Dengan Pemda dan Polres.
Idul Fitri, beliau beranggapan bahwa.
Pasti akan dibeli oleh konsumen.
Kilo 70 mending beli LPG yang non subsidi.
Jadi bedanya sebenarnya sih nggak terlalu jauh.
Jadi kalau bisa kita tarik.
Penambahan suplai kita di Kecamatan Kalianda.
Itu sekitar 5,1% dari normalnya.
Melihat histori-histori di tahun-tahun sebelumnya.
Itu sudah cukup memenuhi kebutuhan.
Selatan.
Kami melakukan pengecekan rantai distribusi.
Tadi oleh Pak.
Stok juga masih aman dan hasil pengecekan.
Bahwasanya pangkalan juga masih.
HIP yang ada. Ini mengindikasikan.
Misalnya nanti, ini saya sampaikan kepada
Yang disampaikan.
Jadi sementara tidak kita lakukan penyidikan dan penyelidikan mungkin akan kita buatkan laporannya.
Saya Liviana Cherlisa. Saksikan program-program
Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.